Dalam rekonstruksi pembunuhan Brigadir Yosua yang dilakukan kemarin,
Publik kemudian melihat peran tersangka PC dalam konstruksi kasus ini atau anatomi kasus ini.
Beberapa adegan rekonstruksi kemudian diwakili oleh pemeran pengganti dan memang itu dibolehkan.
Karena penolakan atas keterangan BAP tersangka lainnya.
Karena tersangka ini yang juga saksi, yang juga mengalami dan melihat, atau istilahnya saksi mahkota.
Apakah betul para tersangka sedang berupaya mengaburkan fakta sebenarnya?
Kita bahas sore ini bersama Reza Indragiri, psikolog forensik.
Selamat sore Mbak Putri.
Terima kasih atas waktu Anda sore ini.
Mas Reza, apa catatan Anda dari rekonstruksi kemarin?
Saya tidak bisa memberikan catatan apa pun untuk serangkaian yang disebut reka ulang atau rekonstruksi selama berjam-jam itu.
Apa pasal? Karena proses rekonstruksi atau reka ulang dalam sepemahaman saya adalah sebuah proses.
Untuk melakukan validasi terhadap berbagai macam keterangan atau informasi dari para terperiksa yang sudah tercantum di dalam BAP.
Nah, masalah paling mendasar adalah karena kemarin reka ulang atau rekonstruksi itu sama sekali tidak membuka akses suara atau audio atau sejenisnya.
Maka praktis saya tidak tahu informasi macam apa yang lalu lalang di tempat tersebut.
Saya pun tidak bisa mengatakan apakah ini sebagai sebuah kegiatan yang produktif ataukah kontraproduktif, positif.
Atau negatif, karena yang saya bisa lihat, yang saya bisa tafsirkan adalah serangkaian atau sekian banyak orang yang bergerak-gerak saja.
Dan saya tidak tahu sesungguhnya apa yang sedang terjadi di sana.
Oke, itu kemudian sebenarnya kalau misalnya kita lihat dari rekonstruksi yang kemarin terjadi itu.
Apakah betul ini menjadi kesempatan penyidik untuk kemudian melengkapi anatomi kasus?
Karena kita tahu berkas perkara 4 tersangka yang sebelumnya sudah di.
Serahkan ke kejaksaan, kemudian dikembalikan lagi, diminta untuk melengkapi.
Terutama melengkapi anatomi kasusnya dan kesesuaian alat buktinya.
Apakah rekonstruksi itu bisa memperjelas itu semua sebenarnya, Mas Reza?
Sebelum menjalani rekonstruksi, para tersangka atau terperiksa sudah di BAP.
BAP disusun berdasarkan keterangan atau pengakuan atau informasi dari para tersangka.
Keterangan atau informasi atau pengakuan itu berangkat dari daya.
Ingat masing-masing tersangka.
Persoalannya adalah psikologi forensik sudah sampai pada sebuah simpulan.
Bahwa daya ingat manusia, dalam hal ini adalah daya ingat tersangka.
Adalah barang yang paling merusak dalam proses penegakan hukum.
Barang yang paling ringkih dalam pengertian paling gampang untuk terfragmentasi.
Dan juga gampang terdistorsi, tak lain tak bukan adalah memori manusia.
Kenapa itu bisa terjadi?
Pertama adalah karena daya ingat yang harus dibangun.
Bangkitkan kembali itu adalah tentang peristiwa yang sesungguhnya tidak mau diingat oleh siapa pun.
Peristiwa itu menyakitkan, menakutkan, menyedihkan, traumatis.
Sehingga sekali lagi sesungguhnya tidak ada orang termasuk para tersangka.
Yang sesungguhnya mau diminta untuk mengingat-ingat pengalaman yang tidak menyenangkan itu.
Belum lagi kalau kita bicara tentang situasi pemeriksaan atau situasi interogasi.
Yang penuh dengan berbagai macam bentuk tekanan.
Yang juga bisa mengganggu pemunculan daya ingat manusia secara jernih.
Nah, untuk memastikan apakah isi BAP tersebut bisa dikonfirmasi.
Ataukah justru harus dikoreksi?
Maka polisi melakukan reka ulang atau rekonstruksi untuk menakar.
Kesesuaian antara informasi yang sekali lagi berangkat daya daya ingat manusia.
Dibandingkan dengan apa yang ditampilkan di TKP tersebut lewat tindak tanduk.
Maupun lewat perkataan para tersangka.
Dalam kasus ini.
Mas Reza, apakah Anda melihat itu menjadi salah satu hal yang sulit kemudian untuk membuktikan?
Atau mengungkap keseluruhan membangun anatomi kasus ini.
Karena selain Anda mengatakan ini akan sulit jika hanya mengandalkan daya ingat.
Pengakuan dari masing-masing tersangka itu satu.
Kemudian TKP yang kemudian sudah dirusak oleh para tersangka.
Ada hal apa lagi yang kemudian membuat kasus ini akan semakin
Pelik dan mungkin sulit untuk membangun anatomi kasusnya secara utuh dan lengkap.
Sebaliknya, saya justru ingin menyemangati para penyidik.
Bahwa tugas mereka tanda petik adalah sebatas membuktikan perilaku berencana para tersangka.
Ingat pasal 340 ataupun pasal 338 sesungguhnya tidak bicara tentang motif.
Tapi bicara tentang perilaku.
Mana pembunuhan yang berencana dan mana pembunuhan tidak berencana.
Nah, sepanjang para penyidik bisa membuktikan bahwa
Perencanaan itu sungguh-sungguh dilakukan oleh para tersangka.
Maka menurut saya sudah cukup.
Nah, untuk menakar perilaku itu kita pernah diskusikan empat hal yang perlu digali.
Yaitu terkait dengan target, insentif, sumber daya, dan resiko.
Apakah informasi tentang empat hal tersebut cukup dibongkar lewat proses interogasi?
Dalam kurung pembuatan BAP.
Ataukah perlu dilengkapi lewat reka ulang atau rekonstruksi?
Nah, tampaknya informasi yang sudah tersaji di dalam BAP.
Perlu diperkuat lagi, diperdalam lagi lewat rekonstruksi.
Mas Reza, kemarin ada beberapa adegan yang kemudian diganti oleh pemeran pengganti.
Alasannya salah satunya juga karena ada perbedaan pengakuan atau perbedaan.
Jadi ada ketidaksepakatan.
Jadi berkaitan dengan diduga salah satu tersangka menembak ya.
Kemudian tersangka lain mengaku tidak menembak.
Nah, hal-hal seperti itu apakah bisa mempengaruhi penyidikan?
Penyelidikan yang masih berlangsung sampai saat ini.
Walaupun tetap pada dasarnya bisa tanda petik kita maklumi kalau kemudian ada keterangan-keterangan yang berbeda satu sama lain semacam itu.
Tadi sempat saya katakan.
Aksi tembak menembak, barangkali juga ada aksi penganiayaan, lontaran kata-kata mengerikan.
Bukanlah suatu hal yang menyenangkan untuk diingat manusia.
Apalagi berujung pada meninggalnya seorang sejawat yang selama ini barangkali dikenal sebagai orang yang hangat dan seterusnya.
Nah, masuk akal kalau kemudian ingatan itu menjadi lebur.
Di dalam psikologi forensik bahkan ada teori khusus yang disebut sebagai teori efek senjata.
Teori ini ingin menjelaskan bahwa ternyata keberadaan senjata yang bisa diindra oleh manusia itu bisa mengaburkan proses kognitif atau proses berpikir manusia.
Jadi bayangkan kalau ini tidak hanya senjata yang bisa dilihat, tapi senjata itu kemudian digunakan untuk mencabut nyawa orang.
Ada konflik batin, ada ketakutan dan segala macam perasaan.
Negatif di situ, maka kemungkinan rusaknya proses kognitif, proses berpikir, proses retrieval atau membangkitkan memori juga sangat-sangat mungkin untuk terjadi.
Kita sekarang berbicara soal mereka yang statusnya juga sebagai saksi mahkota di sini, Mas Reza.
Artinya apakah mereka bisa saling mengunci?
Salah satu hal yang membanggakan personil polisi adalah jiwa korsa.
Loyalitas, kekompakan, seia sekata.
Semangat untuk saling melindungi sejawat, walaupun kadang-kadang dengan cara yang salah.
Tapi saya cukup yakin bahwa kemarin saat rekonstruksi berlangsung, Yohakorsa sudah tidak ada lagi.
anda melihat itu ya
Itu ya? Menyingkir.
Kepatuhan pada atasan juga sirna.
Kenapa? Karena pada akhirnya setiap tersangka tersadar bahwa di depan mereka ada proses pertanggungjawaban pidana yang harus dilakukan secara individual.
Apalagi dengan ancaman yang mengerikan, yaitu ancaman hukuman mati.
Nah, dengan bayang-bayang yang mengerikan semacam itu, pasti atau mungkin hampir bisa dipastikan bahwa setiap tersangka akhirnya tidak lagi mengandalkan Jiwa Korsa tapi SDM.
Selamatkan diri masing-masing.
selamatkan diri masing masing
Atribusi eksternal bermakna bahwa pertanggungjawaban harus sepenuhnya dikeluarkan atau dipindahkan dari saya dan ditimpakan kepada pihak lain.
Itulah strategi yang harus dilakukan oleh masing-masing tersangka agar mereka bisa mencapai targetnya masing-masing.
Kalaulah bebas murni dianggap tidak realistis, tapi paling tidak tidak dihukum mati, tapi hukuman seumur hidup atau bahkan hukuman 20 tahun dianggap sebagai sebuah target yang mungkin untuk bisa dicapai.
Salah satunya adalah dengan membangun narasi-narasi sesuai kepentingan masing-masing tersangka.
Dan secara psikologis hal itu pasti diinginkan oleh semua tersangka yang terlibat dalam kasus ini ya, Mas Reza?
Ketimbang mengedepankan.
Loyalitas yang bisa beresiko hukuman mati.
Lebih baik SDM saja, selamatkan diri masing-masing.
Mas Reza, hari ini kemudian salah satu tersangka PC diperiksa akan dikonfrontir langsung dengan empat tersangka lain.
Menurut Anda ini juga akan memberikan tekanan yang berbeda lagi dan mungkin akan mempengaruhi kondisi psikis dan juga mempengaruhi itu yang tadi Anda sampaikan.
Konstruksi anatomi kasus.
Saat ini dan masih terus dibangun oleh para penyidik?
Apa pun alasannya, saya berkeyakinan bahwa seluruh tersangka tentu harus mempertanggungjawabkan perbuatan jahat mereka.
Tetapi tidak tertutup kemungkinan hari demi hari para tersangka yang bukan perwira, berarti ada dua orang paling tidak, yaitu Barada E dan RR.
Mereka teryakinkan bahwa ternyata keterlibatan mereka dalam kasus jahat ini mungkin dikarenakan dijerumuskan oleh atasan.
Dijerumuskan oleh pimpinan.
Mereka yang selama ini tidak menganggap ada sebuah persoalan pribadi yang bisa dijadikan sebagai alasan untuk menghabisi Brigadir Yosua.
Tapi barangkali karena ada tekanan dari atasan, ada ancaman, ada iming-iming mungkin, ada ketakutan, keharusan untuk mengedepankan jiwa korsa.
Keterpaksaan untuk mengedepankan loyalitas atau kepatuhan pada atasan, hal-hal semacam itu yang membuat mereka akhirnya terjerumus terlibat dalam kasus ini.
Alhasil, inilah kesempatan bagi mereka untuk tanda petik.
Membayar segala kekhilafan itu, segala kondisi yang tidak menyenangkan itu.
Caranya bagaimana? Sekali lagi.
Bagaimana setiap tersangka akhirnya mengedepankan strategi mereka untuk melakukan atribusi eksternal.
Memindahkan pertanggungjawaban dari diri saya kepada pihak lain.
Siapa pihak lain itu?
Dugaan saya terutama sekali adalah FS dan PC.
Mas Reza, terima kasih karena sore ini sudah kita berbincang.
Hal ini.
Dan kami juga tadi sempat mengundang pengacara, penasehat hukum dari tersangka PC, tapi tidak bersedia hadir atau belum memberikan respon atas undangan kami.
Mas Reza, terima kasih sekali lagi atas analisa Anda yang tajam.
Terima kasih, Mbak Putri.